Kan temen lo, pasti gua ngedukung lo dong, ya nggak? Oke. Oke. Thank you, friend. Oh, peluk gua dong.
Aduh, kalau nggak dulu gue bego, friend.
Emang lu bego. Pacar aku mana ya? Sayang. Dah! Kaget ya? Sama, aku juga kaget. Kok pacar aku hebat banget bisa nemuin kafe yang mau nampilin.
Dodo, padahal Ini kamar gue nih. Nah. Keren juga kamar lu. Tapi gue udah kasih tahu sama lu.
Kamarnya ada hantunya. Mana hantunya?
Ye, songong banget tuh gua kasih tahu lu. Eh, hati-hati lu hantunya nih. Sukanya.
Nah, lu. Nah, wah, Dok, mendingan lu pergi deh, Dok, daripada lu dimakan.
Lu jangan tanya lu pergi aja deh.
Jangan lari, bengek. Aku cuma mau minta iga kamu buat bikin sop konro. Please, man.
Habis pisan lu dibikin sop konro, udah lu pergi.
Aja. Tapi sebelum itu, aku mau minta cium dulu sama kamu.
Lu dicium lu. Lu kalau dicium sama dia, bibir lu bisa jeding 10.
Kalau lu pengen cium gue pasrah. Kalaupun gue harus mati, setidaknya gue punya pengalaman mati dicium setan.
Gue kejar deh.
Dok, lu jangan nekat, Dok.
Ini anak lulusan Amrik, lulusan Banten ya?

Lu gimana sih? Kok jadi lu yang takut bukannya dia?
Ah, lu jadi setan gak oke banget sih, bro.
Tuh anak aneh banget. Aku sampai lupa dia apa aku sih yang setan.
Ke mana tuh setan pergi?
Oh, biasanya nih ya.
Kalau jam segini dia lagi di kamar si Abi, lagi ngerumpi.
Nah, udah lu samperin aja, gebukin aja tuh setannya.
Wah, masa nggak ingat?
Langsung aja nih kita ngomongin fulus aja ya.
Cuma setengah jam loh, Mas Kevin.
Gue harus mikir-mikir dulu nih, Mas.
Hari apa tuh?
Ya udah nanti bener saya telepon lagi deh, saya mikir-mikir dulu ya.
Si Kevin pasti pernah pakai HP gua nih.
Emang pucuk dicinta, rezeki pun tiba.
Gua nih udah 2 hari sakit nih, Bon.
Waduh, jadi gimana tuh Mas acaranya?
Digantiin aja sama temen gue.
Dia penyanyi oke banget suaranya, nggak kalah sama gue.
Dia lulusan dari Amrik.
Kamu yakin dia bagus?
Penggal aja leher gua dah.
Dia kan lulusan dari Amerika, jadi kelasnya dia tuh kelas internasional.
Jadinya sebelum dia manggung tuh lu udah kasih DP-nya deh.
Ke manajernya langsung ya, oke?
Wah, masa lu gak kenal manajer papan atas si Tony ah?
Lu jangan kayak orang susah deh.
Kita kan orang adaan.
Ini biar lu makannya kagak belecetan.
Makan.
Meskipun lu nggak dibayar, tapi ini kesempatan lu.
Lu harus tunjukin sama semua penggemar lu di Indonesia.
Kalau lu tuh gape banget nyanyi sama main gitar, bro.
Yakin gue beneran, masa lu nggak percaya sama gue sih ya?
Gua kan temen lo, pasti gua ngedukung lo dong, ya nggak?
Peluk gua dong.
Emang lu bego. Masker aku mana ya?
Aku juga kaget.
Kok pacar aku hebat banget bisa nemuin kafe yang mau nampilin Dodo.
Padahal Dodo kan baru aja nyampe Indonesia ya.
itu sih yang ya ngapaini sekalin pre months whisper
Ayo sekalian bantu-bantu calon ipar.
Aku baru sadar pacar aku masih pakai handuk. Jangan-jangan si dia.
Yang kemarin baru dibeli udah dipakai. Ayo.
Yang nggak boleh, ah, malu ah.
Hmm, kenapa malu?
Kok pacar aku diajak ngomong gitu, mukanya merah?
Aku tahu pasti CD-nya merah juga.
Yang jalannya pelan Liang.
Apaan sih? Ih, diajarin siapa kayak gitu nggak boleh. Ah.
Orang Superman aja pakainya di luar, warnanya merah.
Jalan ke mana-mana dilihatin orang banyak, dia nggak malu.
Ini kan aku cuma sendirian, sayang.
Itu kan Superman kan? Kok ini beda?
Super Tony.
Jadi pakainya di dalam.
Yang udah aku malu ah. Aku mau cari Dodo dulu.
Ya, tapi aku lihat dikit, dikit sayang.
Malu-malu gitu? Pasti.
Merah. Aduh.
Aduh, gue kecelek banget.
Aduh, ternyata dia nyanyi bohong-bohongan lagi pakai timpal.
Aduh, pantesan aja lagunya gua hafal banget ya.
Ada apa, Bos? Lagi ngapain tuh si Maniak?
Udah diem ah. Pusing dah gue jadi.
Ini pasti Mas Boni ya.
Boni. Nah, ini nih artis saya Dodo.
Mas, mas, maaf, aku mau tanya dong kalau ruang buat makeup di mana?
Oh, sebelah sana, Mbak.
Eh, Dodo, yuk aku make upin biar ganteng.
Udah, lu kan belauk, make up dulu ya.
Ah, ini Mas, sesuai kesepakatan kita.
Saya lihat dulu ya.
Saya suka nih kok kerja sama kayak begini nih.
Kelas internasional banget.
Wah, pokoknya oke banget dah.
Oh iya, dapet salam dari Kevin.
Oh iya, sampaikan salam balik buat Mas Kevin.
Terus saya pamit dulu ke dalam.
Eh, lu ngapain lu ke sini?
Lu nggak takut dicium sama si Dodo nanti?
Dia nggak bakal merhatiin aku lagi kalau di sini.
Lagian, aku mau lihat segimana sih kecanggihan si Dodo.
Aduh, pergi lagi dia.
Wah, gawat nih.
Di Odio.
Belum mulai ya?
Bilang dong dari tadi.
Hancur karir gue udah.
Ya lu jadi penyanyi nggak becus, curang.
Kalau tuh kaset nggak rusak, nggak kayak gini jadinya tuh.
Eh, ngelipsing itu nyeni juga, men.
Nyanyi dari Hongkong. Pala lu peng.
Nih, lu tuh kalau ngomong tuh yang bener.
Makanya kalau nyanyi tuh yang becus.
Mampus, ada Zarina.
Gue udah pergi.
Aduh, yaudah deh.
Ya udah, gue bukain lu.
Lu sembunyi situ aja.
Udah.
Bilang dong dari tadi.
Aduh, Dodo dicariin ngapain sih jongkok di situ?
Takut sama siapa? Bangun dong, ah.
Pengkhianat lo.
Kamu tuh ya bener-bener hebat sepupu aku.
Nyatanya, tara, ada produser yang mau ngajakin kamu buat rekaman.
Lu kali yang pengen rekaman.
Nggak mungkin aku dong, Dodo.
Eh sayang, jangan dibaca dulu.
Soalnya ada syaratnya.
Produser itu maunya Dodo nyanyinya kayak kemarin.
kalau nggak kayak kemaren nggak mau tuh
mah mampus dloh